Nisa, keindahan pemandangan di atas awan biasanya hanya bisa dinikmati saat mendaki gunung.
Ya, betul sekali Yuda. Tapi salah satu desa di Toraja Utara, Sulawesi Selatan menjadi objek wisata populer karena menawarkan keindahan di atas awan.
Hamparan awan di bawah kaki kita ini akan menyambut siapa pun yang datang ke Tongkonan Lempe.
Di Lolai, Kecamatan Kapala Pitu, Kabupaten Toraja Utara.
Pemandangan alam yang jarang dinikmati ini yang memikat para turis menikmati lokasi wisata yang baru mulai populer di wilayah Toraja.
Bahkan wilayah ini pun mendapat sebutan negeri di atas awan.
Untuk menikmati pemandangan dari ketinggian sekitar 1.300 meter, wisatawan tak perlu bersusah payah mendaki gunung.
Para wisatawan cukup menempuh perjalanan mobil atau sepeda motor sekitar setengah jam dari kota wisata terkenal Rantepao.
Di Toraja Utara.
Ya, kita datang ke sini selain kawinannya teman ya.
Mau lihat-lihat Toraja.
Pertama kali datang ke Toraja ya, salah satunya ke sini. Golai. Gitu.
Kenapa lo di Lolai pilihannya, Bang?
Pengen lihat ini sih lagi booming.
Dapat awannya tadi, Pak?
Para pengunjung disarankan menikmati saat matahari terbit.
Meski tidak ada penginapan di sana, pengelola objek wisata menyediakan tenda sewaan.
Kira-kira pengeluaran uang sekarang yang pemasukannya 17 juta lebih.
Itu jumlah pengunjung yang masuk.
Uangnya saya belum tahu itu.
Tapi kira-kira berapa banyak itu, Pak?
Seribuan lebih ini.
Itu satu hari atau sudah berapa hari?
Cuma ini malam.
Popularitas lokasi ini membuat pemerintah kabupaten dan provinsi merencanakan program camping di atas awan.
Di daerah ini.